Kita ke informasi pertama, 12 orang terseret arus Sungai Bilah saat jembatan gantung yang mereka lintasi putus di Desa Tebing Linggahara, Kecamatan Bilah Barat, Kabupaten Labuhan Batu, Sumatera Utara pada Jumat pagi.
Tim BPBD yang datang langsung melakukan penyisiran untuk mengantisipasi adanya korban lain. Beginilah detik-detik video amatir milik warga. Terlihat sejumlah warga memaksa untuk melintasi jembatan, meski sudah dalam kondisi miring karena
Terjang arus air Sungai Bilah. Jembatan yang menghubungkan dua desa di Kecamatan.
Barat ini akhirnya putus. 12 warga yang sedang melintasi jembatan sepanjang 100 meter itu pun jatuh dan terseret derasnya arus sungai. Beruntung ke-12 korban berhasil ditemukan.
Selamat. Para korban selamat langsung dibawa ke rumah sakit.
Selain itu, 4 sepeda motor milik warga yang melintas ikut hanyut dalam peristiwa tersebut.
Menurut Ihsan, korban selamat saat itu lebih dari 10 orang berada di jembatan.
Tiba-tiba kayu besar menghantam jembatan hingga akhirnya jembatan putus dan menyeret warga yang melintas.
Tim BPBD yang datang langsung melakukan penyisiran untuk mengantisipasi ada korban lain.
Selain masih melakukan pencarian, pihak BPBD juga membuka posko pengaduan jika ada anggota keluarga masyarakat yang hilang.
Azhar Effendi Manurung, Sumatera Utara.